Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan kembali mengklaim situasi pandemi di Indonesia saat ini terkendali.
Pernyataan Luhut mengundang beragam respon dari sejumlah pihak yang melihat kondisi pandemi justru sebaliknya.
Fakta di lapangan paling tidak menunjukkan rumah sakit dan juga nakes yang kewalahan.
Serta angka penambahan kasus harian yang terus memecahkan rekor.
Bahkan pada hari ini juga kembali menembus angka tertinggi.
Benarkah pemerintah sudah bisa mengendalikan pandemi saat ini?
Atau seperti yang kemungkinan seperti yang banyak disampaikan oleh sejumlah pihak itu hanya kemudian kalimat kalimat manipulasi.
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar dari IAKMI.
Dan juga Dr. Mahesa Paranadipa, Ketua Pelaksana Harian Tim Mitigasi dari IDI.
Selamat malam Dr. Mahesa, Pak Hermawan, apa kabar?
Baik, Bung Reinhard, selamat malam. Baik.
Kami juga masih menunggu nanti bergabung.
Pak Alexander Kaginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Sebelum saya akan ke Pak Hermawan dan juga ke Dr. Maesa, kita coba dengarkan lagi apa kemudian optimisme yang disampaikan oleh Pak Luhut ya.
Menko Maritim dan juga Investasi yang menyebut bahwa saat ini pemerintah masih bisa mengendalikan pandemi.
Kita dengarkan berikut ini.
Kalau ada yang berbicara bahwa tidak terkendali keadaannya, sangat-sangat terkendali.
Jadi yang bicara tidak terkendali itu bisa datang ke saya, nanti saya tunjukin ke mukanya bahwa kita terkendali.
Jadi semua kita laksanakan.
Bahwa kita punya masalah, saya berkali-kali sampaikan, yes, kita punya banyak masalah, dan ini masalah kita perbaikin dengan tertib.
Karena tim, saya ulangi, tim bekerja sangat kompak.
Jadi Presiden memberikan direktif yang sangat jelas dan Presiden sekali lagi saya katakan in charge di semua ini.
Dan kami sebagai pelaksananya tidak ada masalah dalam sini.
Semua kami putuskan secara terintegrasi.
Saya ulangi, semua kami putuskan secara terintegrasi.
Ya, tadi itu kalimat optimistis ya dari Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Kalau saya ingin dengar pendapat dari Anda berdua, saya mungkin mulai dari Dr. Maesa dulu, dok.
Mungkin kan salah satu yang indikator bahwa situasi saat ini terkendali atau tidak adalah vaskes misalnya.
Atau nakes begitu ya yang semakin kewalahan atau bekerja sangat keras ketika varian Delta menyerang.
Dan banyak kasus positif COVID-19 hari ini.
Apakah memang Anda melihat saat ini sejauh ini situasinya masih terkendali, Dr. Maesa?
Ya, terima kasih Mas Rehat.
Sebelum saya bicara tentang fakta yang kami alami sendiri, 7 jam yang lalu saya lihat berita sendiri Kementerian Kesehatan.
Menyatakan ada 12 provinsi bor COVID-nya pada kritis ya.
Bor Coffee.
Selanjutnya.
Itu yang kita.
Dan antrian pasien masih terus terjadi, Mas Reinhardt, di IGD.
Beberapa hari yang lalu kami tim mitigasi IDI melakukan rapat koordinasi dengan seluruh tim mitigasi di seluruh Indonesia.
Banyak sekali permasalahan-permasalahan yang dilaporkan oleh teman-teman terkait dengan tidak hanya board saja.
Tapi juga terkait dengan krisis oksigen.
Dan yang sekarang yang sering dilaporkan adalah obat-obatan.
Jadi menurut saya kita dalam beberapa hari terakhir ini belum ada progres ya, walaupun PPKM darurat sudah diberlakukan.
Tapi di jalan-jalan memang semakin lengang.
Ini belum sejalan dengan kasus-kasus yang kami hadapi setiap hari di rumah sakit ya.
Oke, jadi kalau kemudian disebut ini terkendali, rasanya kalau melihat fakta di lapangan dari sisi vaskes atau mungkin nakes masih jauh dari itu ya, dok?
masih jauh dari itu ya dok
Itu fakta yang kami hadapi di fasilitas kesehatan ya, Mas Reinhardt.
Dan jumlah kematian dokter sendiri kami bisa laporkan baru masuk minggu kedua Juli saja.
Dan ini cukup prihatin bagi kami.
Oke, saya ke Pak Hermawan.
Pak Hermawan, kemarin juga pemerintah lewat Menko Luhut mengatakan bahwa salah satu indikator situasi hari ini adalah.
Tingkat kesembuhan yang terus meningkat atau tinggi.
Nah, apakah itu kemudian juga bisa menjadi salah satu indikator ya menurut Anda membaca situasi pandemi hari ini?
Ya, pertama saya ingin menyampaikan ya, makna terkendali ini paling tidak bisa kita lihat dari tiga aspek, Bung Reinhard.
Pertama, terkendali secara manajerial atau manajemen tata kelola, stewardship, governance untuk penanganan COVID.
Yang kedua, di layanan yang mungkin Dr. Mahesa bisa menyampaikan dari perspektif kapasitas layanan dan juga tenaga kesehatan, ID, dan lain-lain ya.
Yang ketiga itu kendali epidemiologis atau kendali kasus.
Nah, saya ingin bicara dari kendari epidemiologis.
Yang berikutnya itu berkaitan dengan angka insidensi.
Laju kenaikan kasus harian itu bukannya meningkat, tetapi menurun secara drastis 14 hari berturut-turut.
Bukan kita melihat penurunan kasus harian 14 hari berturut-turut, malah kenaikan terus.
Yang tiap hari ini kan rekor-rekor baru.
Bahkan Worldometers gitu ya di hari ini mengeluarkan catatan ya sejak hari kemarin kenaikan lebih dari 40 ribu termasuk hari ini.
Itu menjadi rekor tertinggi di dunia saat ini.
Mengalahkan India, Brazil.
mengalahkan india brazil amerika dan negara negara lain

Termasuk rekor kematian, lebih dari 800 kematian per hari di Indonesia menjadi rekor tinggi.
Nah, sehingga ukuran-ukuran ini secara epidemiologis tentu saja tidak menunjukkan kendali atas angka-angka epidemiologis ya.
Tetapi kalau mungkin dari kendali manajerial bahwa tata kelola penanganan ini terus dilakukan secara integratif oleh pemerintah dan pemerintah daerah bisa jadi terkendali.
Namun demikian juga seperti yang disampaikan oleh Dr. Mahesa, ada juga kendali layanan.
Yang indikatornya adalah indikator dan outcome.
Mana OT berkaitan dengan kapasitas pelayanan di rumah sakit yang sudah over capacity.
Outcome-nya ya angka kesakitan dan kematian itu.
Morbidity dan mortality begitu yang masih cukup tinggi.
Pak Hermawan menarik.
Kalau tadi Anda katakan secara manajerial mungkin ini bisa terkendali lewat kebijakan yang ada.
Seperti apa yang menurut Anda secara manajerial?

Anda bisa katakan bisa terkendali?
Ya, bicara manajerial itu menyangkut dua hal.
Presiden sudah menunjuk Menko Marves sebagai kendali untuk penanganan PPKM darurat di Jawa dan Bali.
Artinya satu komando.
Chain of command ini merupakan indikator pertama.
Yang kedua juga span of control ya.
Rentang kendali, ada juga rantai komando.
Tadi chain of command berkaitan dengan rantai komando.

Tentang kendali ya.
Dengan adanya pembagian peran pusat dan daerah dalam penanganan PPKM darurat misalnya.
Masuk dalam proses vaksinasi dan penyediaan tempat-tempat fasilitas isolasi mandiri.
Tambahan kapasitas tempat tidur dan lain-lain.
Pemerintah memang terlihat masih sangat bekerja.
Luar biasa, kita apresiasi dan kita dukung upaya upaya yang signifikan itu.
Karena memang kita sedang berpacu melawan kecepatan penularan.

Tapi memang kalau kita lihat dari perspektif angka, angka-angka epidemiologis,
Atau kenaikan kasus dan juga layanan.
Itu boleh jadi yang belum ada tanda terkendali sejauh ini dari angka-angka. Oke, tapi
Tapi Anda melihat secara manajerial ini karena sudah ada satu kebijakan yang baru mungkin ya PPKM darurat.
Yang sudah diterapkan dari secara top down gitu ya.
Dari pemerintah pusat ke pemerintah daerah yang ini.
Saya melihat bahwa manajerial terkendali bisa jadi iya, karena tadi Presiden sudah mengamanatkan komando ini.
Pada satu figur yaitu Menko Marves, ya, Pak Luhut.
Dan ini memang menyebabkan chain of command, rantai komandonya itu bergerak lebih baik.
Dan juga span of control, pengawasan juga berjenjang juga.
Mulai terjalin erat antara pusat dan daerah di lapangan.
Oke, baik, kita harus break dulu, Dr. Mahesa dan juga Pak Hermawan.
Nanti kita akan lanjutkan lagi diskusi ini soal situasi pandemi, apakah memang sudah terkendali atau belum.
Di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan diskusinya, kita masih membahas situasi pandemi yang menurut pemerintah masih terkendali.
Dan harapannya minggu depan terjadi penurunan angka kasus harian.
Kita coba dengarkan lagi kemudian apa penjelasan dari Menko Luhut berkaitan juga dengan harapan terhadap PPKM darurat bisa menekan angka kasus harian.
Mungkin dengan sekarang kelihatan kita mencoba supaya betul-betul kalau bisa kasus ini jangan lebih dari 30 ribuan. Jadi
Tapi dari 3 hari terakhir ini kita lihat sudah berkisar selalu bermain di antara

jadi tapi dari tiga hari terakhir ini kita lihat sudah berkisar selalu bermain di antara tiga puluh ribuan
Jadi kami berharap minggu depan sudah mulai mungkin kalau.
Semua berjalan kita disiplin, akan mulai flattening.
Cenderung akan terkendali dan.
Kita berharap juga dengan disiplin kita semua dan vaksin program jalan.
Pematuhan pada tadi PPKM darurat, kita akan bisa bertambah baik.
Saya sapa Brigjen TNI Purnawirawan Alexander K. Ginting.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 yang sudah bergabung bersama dengan kami.
Dr Alex, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat Pak Alex, kita bicara soal situasi pandemi yang dinilai masih terkendali oleh pemerintah.
Kalau tadi dari sisi nakes ya, ada dari ID, Dr. Maesa mengatakan dari segi vaskes dan juga nakes.
Masih jauh dari kata terkendali sebetulnya.
Juga Pak Hermawan tadi menyoroti soal dari ukuran epidemiologis juga masih sangat jauh.
Kalau kemudian dari sisi manajerial mungkin bisa.
Apakah Satgas juga melihat bahwa sejauh ini situasinya masih terkendali, Pak Alex?
Ya, jadi PPKM darurat tentu disiapkan sebagai instrumen.
Untuk menjawab kenaikan kasus.
Kenaikan kasus harian yang terus bergerak dari mulai 20 ribu, terus sampai 30, bahkan beberapa hari ini sampai 40 ribu.
Dan tentu itu akan berdampak juga terhadap mereka yang akan masuk ke rumah sakit.
Dan mereka juga yang isolasi mandiri.
Dan dua hal ini yang harus kita benar-benar harus diantisipasi.
Sehingga PPKM darurat.
Hanya untuk membatasi gerak dari seluruh orang.
Tapi juga bagaimana meningkatkan testing.
Bagaimana juga untuk bisa melihat rumah sakit bisa siap untuk melayani mereka yang sakit.
Dan isolasi mandiri juga bisa didampingi.
Tentu data yang 40 ribu yang hari ini terjadi itu bukan infeksinya hari ini.
Kalau ada 40 ribu dilaporkan, itu infeksinya antara 10 sampai 14 hari yang lalu.
Jadi onset yang sudah memang terjadi.
Di antara 10 sampai 14 hari yang lalu sesuai dengan masa inkubasinya.
Kemudian kenapa sekarang lebih banyak terjadi yang bergejala?
Dan kemudian masuk ke fase ringan.
Itu kita sebagaimana yang dilaporkan oleh Balitbangkes dan Eijkman.
Ditemukan varian baru.
Jadi dengan concern yang ini.
Tentu PPKM darurat harus memang diimplementasikan harus lebih tegas.
Lebih tegas, lebih disiplin.
Dan kemudian harus lebih berwibawa.
Sehingga mereka yang jadi sektor esensial.
Maupun di sektor kritikal.
Itu bekerja sesuai dengan aturan.
Dan mereka yang di non esensial harus patuh dan taat untuk tetap ada di rumah.
Dan kemudian juga di dalam ukuran pandemi.
Bahwa mereka yang bergejala juga harus di rumah.
Mereka yang kontak erat di karantina.
Mereka yang terkonfirmasi, mereka harus diisolasi.
Ini ukuran ukuran yang harus.
Sudah definitif dan tidak boleh ditabrak ataupun dilanggar.
Karena kalau ini ditabrak maka akan terjadi transmisi.
Nah, bagaimana rumah sakit?
Rumah sakit tentu sudah ada strategi konversi.
Dan pemerintah dengan PPKM darurat tersebut tentu.
Ada berbagai action plan yang harus disiapkan.
Termasuk membentuk rumah sakit darurat.
Dengan rumah sakit itu sendiri.
Sebagaimana seperti di RSPAD, dibentuk rumah sakit lapangan.
Tapi dengan SDM yang melekat pada RSPAD itu sendiri.
Sehingga yang terjadi adalah penambahan kapasitas.
Untuk mereka yang sakit sedang.
Dan kemudian bagi mereka yang kritikal tentu nanti akan ditempatkan di ICU.
Demikian juga nanti dengan rumah sakit-rumah sakit darurat lainnya yang akan dibangun.
Tentunya ini untuk merespons.
Pasien-pasien isoman mandiri yang perburukan.
Sehingga bisa mendapat terapi.
Jadi artinya pemerintah sudah menyiapkan dari hulu sampai hilir.
Dalam rangka merespon semua kegiatan yang ada.
Jadi artinya pemerintah juga sudah menyiapkan.
Berbagai industri oksigen.
Untuk bisa berikan kontribusinya ke seluruh rumah sakit yang ada.
Termasuk juga industri farmasi.
Dan dalam hal ini tentunya keterlibatan GP Farmasi juga harus ada.
Untuk bisa menyiapkan obat obat yang ada di apotek.
Ataupun di tempat obat yang mungkin masyarakat kesulitan untuk mendapatkan aksesnya.
Jadi tidak semata-mata harus dari Farmalkes yang ada di Kementerian Kesehatan.
Tapi juga kita harus mengajak GP Farmasi untuk lebih proaktif.
Untuk bisa mendukung obat-obat yang esensial.
Untuk.
Covid yang ringan ataupun yang sedang.
Seperti tersedianya azitromisin.
Dan kemudian obat-obatan pendukung lainnya.
Untuk mengatasi infeksi COVID tersebut.
Baik Pak Alex, artinya Anda melihat bahwa
Atau Satgas juga melihat bahwa.
Pemerintah dan juga Satgas.
Membaca akan ada.
Situasi yang jauh lebih baik dibanding hari ini.
Karena kalau hasil hari ini.
Kan tesnya bukan hasil hari ini.
Tapi kan ini bacaannya untuk minggu depan.
Per minggu depan ini optimistis bahwa memang.
Akan lebih terkendali dibanding dengan pada pekan ini?
Kalau kita pergi ke luar sana.
Kita pergi ke pasar, ke jalan.
Kita pasti sudah melihat ada penurunan.
Memang dari hari pertama ke hari kedua tentu.
Seperti yang sekarang ini.
Tapi kalau kita lihat bahwa aktivitas.
Pergerakan manusia itu sudah mulai terbatas.
Dengan ini kita berharap.
Dalam 2 minggu ini.
Infeksi yang terjadi akan
Secara perlahan lahan itu akan melandai.
Dan ini harapan kita.
Tidak mungkin melandai misalnya 40 ribu.
Langsung drop menjadi 20.000.
Karena ini kan prosesnya kan proses biologik.
Artinya mana orang yang terinfeksi.
Ada yang sudah konfirmasi.
Ada yang kontak erat.
Bahkan yang terkonfirmasi baru bisa konversi.
Setelah hari ke-14, bahkan ada yang hari ke-21.
Dan juga kontak kontak erat lainnya.
Juga bisa timbul belakangan.
Jadi tentu yang kita harapkan ada penurunan.
Yang melandai, apakah dia melandainya tajam.
Ataupun tidak, tapi itu kita harapkan.
Dia akan bergerak terus.
Dan tentu dalam hal ini tentunya.
Bagaimana kita bisa membatasi gerak.
Dari satu manusia yang
Manusia yang lain.
Supaya bisa terjadi pembatasan-pembatasan.
Dan dalam hal ini juga kita berharap juga.
Isolasi mandiri ini juga kalau misalnya.
Tidak terkendali dengan baik, ini juga akan.
Memberikan penularan di tengah-tengah keluarga.
Sehingga apa yang diperbuat oleh Dirjen Yankes.
Kementerian Kesehatan yang menyiapkan.
Telemedicine dan paket obat itu sesuatu.
Yang harus kita apresiasi.
Dan kita berharap apa yang diperbuat oleh.
Dirjen Yankes ini bisa di.
Dilaksanakan di provinsi lain.
Karena kalau misalnya ada 40 ribu positif,
Dilaporkan. Itu sebagian besar mereka.
Berdiam di rumah. Tentunya mereka isolasi mandiri.
Oke, baik Pak Alex.
Dalam hal ini tentu perlu ada dukungan pendampingan.
Kendatipun posko desa dan posko kelurahan.
Sudah mendampingi, itu perlu ada tim expert.
Yang menguasai masalah klinik.
Tentunya dalam hal ini adalah puskesmas.
Ataupun tim kesehatan Satgas.
Ataupun juga dari kesehatan lainnya.
Yang bisa hadir secara real dan secara nyata.
Di depan mereka, walaupun juga dengan menggunakan.
WhatsApp ataupun dengan menggunakan video call.
Ataupun dengan menggunakan telepon.
Tapi paling tidak yang mereka isolasi mandiri.
Mengerti apa itu gejala, mengerti apa itu.
Saturasi menurun dan mengerti apa itu.
Temperatur di atas 37.
Ya, dengan demikian mereka lebih bisa secara dini.
Untuk melakukan asesmen sendiri.
Sehingga mereka bisa ke rumah sakit.
kalau memang terjadi perguruan
Oke, Pak Alex, saya ke Pak Hermawan.
Pak Hermawan, realistiskah kalkulasi pemerintah?
Kalau minggu depan angkanya bisa kasusnya.
Mungkin tidak langsung turun ke angka 20 ribu.
Tapi mungkin 33, 34 ribu seperti tadi dikatakan.
Oleh Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Memang kalau kita lihat dampak PPKM darurat.
Itu baru akan terasa antara 2 minggu hingga 3 minggu setelahnya ya.
Kita bisa lihat apakah betul-betul PPKM darurat ini efektif atau tidak.
Tapi kalau saya membaca dari data hari ini.
Dashboard harian, kasus aktif kita ini kan sudah lebih
Dari 400 ribu kasus dengan suspek juga yang lebih.
Dari 160 ribu suspek dan juga tadi positivity rate.
Dan kapasitas rumah sakit yang masih bottleneck.
Di berbagai wilayah. Artinya di dalam 2 minggu ke depan.
Rasanya masih sulit kalau kasus ini akan terkendali.
Mengingat angka-angka statistik yang ada.
Jadi sekali lagi, kalau kita lihat urusan pengendalian
COVID itu bisa dilihat dari tiga aspek, aspek manajerial,
Aspek layanan dan aspek epidemiologis.
Tentu saya bicara dari aspek epidemiologis berdasarkan
Dashboard data harian, dan indikator-indikator epidemiologis.
Yang memang terus signifikan kenaikannya dan memang.
Di kita belum terlihat terkendali dari data epidemiologis.
Oke, baik, saya ke Dr. Mahesa. Dokter, artinya kalau tadi
Dari diskusi kita, dampak PPKM darurat mungkin masih sekitar dua.
Minggu lagi. Artinya hari ini per sampai nanti beberapa
Hari ke depan masih sangat sulit, masih sangat berat.
Kondisinya bagi nakes, terutama juga mungkin bagi rumah sakit ini?
Ya, ini situasi yang kami mau tidak mau kami harus hadapi ya.
Mas Reinhardt, karena ini tanggung jawab profesi kesehatan ya.
Tapi memang faktanya adalah seluruh tenaga kesehatan sekarang.
Sudah mencapai titik kelelahan ya, karena lonjakan pasien yang
Masih terus terjadi dan di tengah itu kita masih menghadapi.
Krisisnya beberapa sarana prasarana yang juga kami menjadi ironis.
Kami dalam pelayanan, ketika pasien membutuhkan oksigen dengan
Saturasinya menurun, tapi ternyata stok oksigen itu sangat-sangat.
Terbatas, dan ini yang kami harus hadapi setiap hari.
Jadi kami berharap memang tidak menunggu 2 minggu ke depan.
Besok atau lusa mudah-mudahan kasus ini cepat menurun drastis karena.
Di satu sisi kami juga secara hati nurani tidak tega melihat pasien-pasien.
Yang kita tangani tidak bisa secara maksimal karena lonjakan pasien.
Di IGD, di ruangan dan lain-lain. Dan juga kami memikirkan juga.
Tenaga kesehatan yang juga harus dijaga staminanya karena sepertinya.
Perjuangan ini masih panjang, tapi kami terus menjaga semangat teman-teman.
Di lapangan, Renat.
Dr. Maesa, di luar PPKM darurat ya, suara dari para nakes sekarang.
Di tengah situasi pandemi yang semakin memburuk, mungkin saya bisa katakan.
Demikian karena memang saat ini angkanya masih tinggi, kemudian juga.
Vaskes dan juga nakes kita sudah mulai kewalahan. Apalagi yang memang
Perlu dilakukan oleh pemerintah, mengintervensi lebih dalam lagi agar.
Tidak perlu menunggu 2-3 minggu ke depan untuk bisa kita masuk ke situasi.
yang lebih terkendali tapi secepat mungkin kita harus menunggu dua tiga minggu ke depan
Secepat mungkin ini harus bisa dikendalikan. Seperti apa?
Kita bahas di segmen berikutnya, tapi kita harus break. Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi.
Baik, saya lanjutkan diskusinya. Saya akan langsung ke Dr. Maesa kembali.
Kalau tadi Pak Alex katakan di tengah situasi saat ini rumah sakit sudah punya.
Strategi untuk mengantisipasi lonjakan kasus, kemudian pemerintah juga sudah
Menyiapkan berbagai logistik untuk membantu rumah sakit. Apakah ini semua
Menurut Anda sudah bisa paling tidak meringankan beban di vaskes dan juga nakes.
Hari ini karena kalau kita masih menunggu hasil dari PPKM darurat masih 2-3 minggu ke depan.
Tadi yang dari diskusi kita?
Ya, Mas Renhat, jadi kemampuan SDM dan sarana prasarana tentu ada keterbatasan.
Mas Reinhardt. Jadi dalam penanganannya kalau pasien itu melebihi kemampuan, tentu ini yang
Kita khawatirkan. Jadi, tapi kami tenaga kesehatan, apalagi dalam situasi darurat seperti ini,
Tentu perspektifnya adalah perspektif darurat. Jadi dengan kemampuan apa pun, dengan kondisi krisis.
Apa pun, kita berusaha untuk melayani masyarakat dengan apa adanya. Walaupun kadang-kadang di
Lapangan ini berhadapan dengan situasi yang sangat emosional dari pasien maupun keluarga pasien.
Yang tidak bisa maksimal kita tangani, yang keterbatasan oksigen, sarana prasarana, bahkan tempat tidur.
Sekalipun dan obat-obatan. Ini yang kami harus hadapi setiap hari. Jadi kami berterima kasih.
Pemerintah memberikan dukungan, tapi kita berharap memang dampak dari PPKM darurat ini bisa cepat.
Dan kami mengharapkan ada ketegasan di lapangan agar masyarakat benar-benar mematuhi protokol-protokol.
Yang ada, karena hampir setiap hari kami tidak hanya masih pasien di faskes saja, Mas Renhat, tetapi juga
Kondisi-kondisi pasien-pasien yang isoman yang kami harus tangani karena beberapa teman sejawat dokter.
Juga memberikan pelayanan telekonsultasi dan mereka menemukan si kondisi pasien-pasien yang isman yang
Juga butuh pertolongan cepat. Padahal sudah mencari rumah sakit di mana pun dengan kondisi yang sangat.
Penuh. Nah, ini yang fakta yang kami harus hadapi setiap hari. Jadi memang tidak ada kata lain, kami berharap.
Kasus ini cepat menurun. Kalau menunggu 2 minggu depan, ya mudah.
Mudah-mudahan kita masih terus diberikan kekuatan ya semua, Mas Reinhardt.
Oke, harapannya demikian dokter. Saya ke Pak Hermawan. Pak Hermawan, apa yang disampaikan dari Pak Luhut
Juga tadi kan menyinggung bagaimana kedisiplinan masyarakat, kemudian vaksin program yang harus.
Tetap berjalan dan kalau memang semua disiplin, bukan tidak mungkin kita bisa mengendalikan situasi ini.
Apa catatan Anda lagi untuk pemerintah, untuk Satgas, untuk semua pihak agar
Situasi yang cukup berat saat ini kita benar benar bisa keluar dari situasi pandemi yang tidak terkendali ini?
Betul sekali, Bung Reinhard, tidak salah apa yang disampaikan oleh Pak Menko bahwa kedisiplinan itu penting.
Tetapi juga ada yang menjadi tugas masyarakat, ada yang juga menjadi tugas pemerintah.
Kalau masyarakat pada protokol kesehatan yang 5M, misalnya pemerintah adalah yang 3T, testing, tracing, dan treatment.
Tapi problem kita sekarang harus dimulai dibalik ya. Tetapi yang dimulai duluan adalah treatment, tracing, dan testing.
Karena treatment yang tadinya menjadi hilir sekarang di penyumbatan, bottleneck.
Nah, oleh karena dia bottleneck, maka upaya percepatan menyiapkan ini memang terus dilakukan.
Nggak bisa berhenti untuk memberikan relaksasi sedikit sembari melakukan tracing atau active case finding.
Penelusuran, sehingga testing juga adalah konsekuensi logisnya.
Sebenarnya kita tidak perlu khawatir bila kita menemukan banyak kasus.
Karena dengan menemukan kasus secara besar dan masif, cepat kita ketahui resikonya, cepat ditangani, cepat dipulihkan.
Sehingga meminimalisir angka mortality atau kematian.
Maka itu angka untuk spesimen rate seharusnya memang sudah meningkat hingga 2-3 kali lipat dari biasanya.
Karena sekarang kalau kita bicara kasus 400 ribu, mestinya kita udah menyampai specimen rate.
Juta per hari saat ini ya.
Demikian kan kenaikan walaupun misalnya 700 ribu atau 800 ribu spesimen per hari.
Ya, sangat membantu karena kasus aktif kita memang sudah lebih dari 400 ribu saat ini, Bung Reinhard.
Oke, Pak Hermawan, bisakah kemudian Anda membaca atau paling tidak dari apa yang Anda lihat
Anda teliti dari beberapa kebijakan, kemudian juga angka-angka kasus positivity rate dan lain sebagainya.
Kalau 2-3 minggu Anda agak-agak ragu begitu ya.
Artinya berapa lama kemudian kita bisa keluar dari
Situasi yang tergolong berat hari ini, apalagi ada dengan angka-angka penambahan kasus yang cukup banyak.
Dan juga vaskes dan juga nakes kita yang sudah mulai kewalahan ini?
Memang pendekatan kita tidak bisa lagi satu-satu parsial ya, harus paralel dan simultan satu sama lain.
Kebijakan peningkatan 3T tadi, treatment, tracing, dan testing.
Itu harus paralel dengan peningkatan juga upaya kedisiplinan masyarakat secara perilaku individu dan keluarga.
Tetapi juga ada upaya community empowerment, kami menyebutnya adalah pemberdayaan masyarakat.
Contohnya, Bung Reinhardt, kalau misalnya ada kampanye yang masif, stimulus.
Agar setiap RW itu minimal satu ruang isolasi mandiri disiapkan.
Artinya ini bentuk kontribusi masyarakat secara aktif itu sudah sangat membantu.
Karena kalau kita hitung dari 514 kabupaten kota, 34 provinsi, kita akan mendapatkan ratusan hingga ratusan ribu hingga jutaan ruang-ruang rawat yang
Yang baru yang diperuntukkan untuk mereka yang bergejala ringan atau bahkan tanpa gejala.
Ini akan membantu paralel proses yang berjalan oleh pemerintah.
Tetapi ini semua adalah shortcut intervention ya.
Jadi pendekatan yang sifatnya masih dihilir.
Tentunya betul-betul untuk memutus mata rantai COVID.
Untuk memutus mata rantai COVID itu sebenarnya ada tiga saja.
Dari segi kebijakan, dari segi vaksin, dan dari segi kedisiplinan masyarakat.
Cuman saja vaksin masih sangat berproses, belum bisa mewujudkan herd immunity.
Sementara kebijakan kita, nah ini yang kita PPKM darurat juga harus kita lihat.
Artinya hingga 2 minggu ke depan efektif atau tidak.
Memang perilaku masyarakat kita terus kampanyekan dan berharap disiplin.
Tetapi sekali lagi untuk menstandarkan perilaku dengan perbedaan pendidikan, ekonomi, dan sosial budaya.
Memang tidak bisa semuanya menjadi seragam.
Tapi kampanye harus terus kita lakukan dan upayakan.
Oke, jadi kembali ke apa yang menjadi topik diskusi kita sejak awal.
Bahwa klaim pandemi terkendali yang disampaikan Menko Luhut.
Menurut Anda perlu dilihat ulang lagi ini, Pak Hermawan?
Ya, kendali pada aspek manajerial kami setuju.
Bahwa chain of command and span of control sudah lebih baik dari sebelumnya.
Tapi kendali dari angka epidemiologis dan layanan kita perlu melihat.
Buktinya dalam waktu ke depan seiring dengan penerapan PPKM darurat.
Oke baik, terakhir saya ke Pak Alex. Pak Alex.
Bagaimana secara manajerial oke, ada yang kemudian Pak Hermawan katakan setuju.
Tapi secara angka epidemiologis.
Terus juga tadi yang disoroti oleh Dr. Maesa.
Secara dilihat dari vaskes dan juga nakes.
Tampaknya belum bisa kita mengatakan bahwa situasi sangat sangat terkendali.
Seperti disampaikan oleh Menko Luhut.
Ya, jadi kendali itu artinya stabilitas di hulu dan hilir itu masih terpelihara dengan baik.
Dan respons baik di hulu dan di hilir juga masih dikatakan.
jadi kita harus berpikir
Bisa menyambut seberapapun kasus yang masih diperoleh.
Tapi sudah ada action plan yang dibuat.
Yaitu dengan rumah sakit darurat, rumah sakit lapangan.
Isolasi yang terpusat, isolasi mandiri.
Artinya sudah banyak yang diperbuat untuk bisa merespon semua yang terjadi ini.
Persoalannya sekarang adalah.
Bagaimana PPKM darurat, baik yang di Jawa, Bali maupun yang di luar.
Ini bisa mengubah masyarakat untuk tidak keluar dari rumah.
Bagi mereka yang di sektor non esensial.
Dan kemudian yang di kritikal maupun yang juga yang esensial.
Itu sesuai dengan aturan bisa bekerja dengan sebaik baiknya.
Dan kemudian isolasi mandiri bisa didampingi.
Itu salah satu mungkin yang kita katakan sudah terkendali.
Jadi artinya banyak upaya yang harus dilaksanakan.
Dan sebagai contoh, di dalam 2 minggu terakhir ini,
Kebutuhan oksigen itu sudah bisa direspons.
Walaupun memang karena bor masih tinggi.
Kebutuhan oksigen tentu tinggi.
Kenapa? Karena COVID ini identik dengan pneumonia.
Pneumonia identik dengan hipoksemi.
Hipoksemi identik dengan saturasi yang turun.
Sehingga memang oksigen sangat dibutuhkan sekali.
Dan ini sudah terjawab dari apa yang sudah disiapkan.
Dan kemudian kalau kita lihat ke Sumatera,
Beberapa provinsi lainnya di luar Jawa dan Bali.
Kita sudah bisa melihat juga bahwa sudah terjadi penurunan.
Baik di jalan raya maupun di pasar-pasar.
Tapi seiring dengan waktu ini akan bisa mengendalikan.
Dan melandaikan semua data-data dan parameter epidemiologi yang ada.
Oke, baik. Klaim pandemi terkendali atau terpelihara dengan baik.
Yang tadi juga disampaikan oleh Pak Alex.
Pembuktian adalah nanti ya, ketika kita melihat beberapa minggu ke depan.
Apakah ada dampak yang signifikan untuk itu?
Tentu harapannya demikian dan kita juga dorong masyarakat.
Untuk semakin disiplin dalam masa PPKM darurat ini.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Pak Hermawan, Dr. Alex, Dr. Mahesa.
Sudah bergabung di Newscast pada malam hari ini.
Kita bersama-sama lihat bagaimana manajerial.
Dan juga hasil yang akan dilihat dari dampak PPKM darurat beberapa minggu ke depan.
Terima kasih Bapak-bapak, selamat malam, sehat selalu.